Kita ke informasi selanjutnya, Presiden Joko Widodo menghadiri haul ke-7 Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Dan dalam pidatonya, Presiden menyampaikan beberapa pemikiran Gus Dur dan mengkaitkannya dengan kondisi bangsa saat ini.
Ya, dengan didampingi beberapa Menteri Kabinet Kerja dan Kapolri, Jenderal Polisi Tito Karnavian serta Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Presiden datang ke rumah Gus Dur di Ciganjur, Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Pada acara ini Presiden Jokowi pun sempat menyaksikan penandatanganan dan pembacaan ikrar Ciganjur.
Yang berisikan mengenai janji seluruh pemuka agama di Indonesia untuk menjaga kesejukan dan toleransi antar umat beragama.
Saat berpidato, Presiden menyampaikan sikap hidup dan laku perjuangan Gus Dur harus menjadi teladan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Sikap hidup dan laku perjuangan Gus Dur itu sejalan dengan misi utama kelahiran.
Nabi Muhammad SAW. Selama hidupnya Gus Dur selalu mengingatkan kita bahwa negara Republik Indonesia adalah milik kita bersama.
Milik kita bersama, bukan milik golongan, bukan milik golongan, dan bukan milik perseorangan.